Perumahan Pantai Mutiara Jakarta Utara tergenang air karena tanggul yang jebol.
Selain faktor hujan, jebolnya tanggul juga disebabkan oleh erosi dasar tanggul.
Gubernur Basuki Cahayapurnama mengimbau pihak swasta untuk ikut bertanggung jawab.
Kalau bangun tanggul kita wajibkan pengembang.
Berarti ini Jebol gara-gara. Kewajiban.
Enggak, itu enggak. Kita udah punya data bahwa yang tanggul yang ada ini enggak kuat.
Makanya waktu kita bagi, begitu Belanda membuat kajian.
Seluruh Jakarta harus ditanggul 3,8 meter.
Kami mulai memaksa pengembang melakukan.
Itu yang saya katakan kontribusi mereka harus lakukan.
Kalau enggak kita keluarkan sampai 100 miliar, 50.
60 triliun nggak lucu. Nah, yang yayasan jebol ini dibangun siapa, Pak?
Berarti tanggung jawab pengembang ya, Pak ya?
Dia harus suruh dia yang beresin.